Ada sesuatu dengan Azam, Pak Ustadz.
Orang yang azan datang ke sini.
Iya, Pak Ustadz.
Pak Toyib suruh datang ke sini.
Siapa tahu dengan kedatangan Pak Toyib,
Meringankan penderitaan suami saya.
Kenapa kalian diam semua?
suami saya ini sudah tiga hari pak ustadz
3 hari, Pak Ustadz. Tidak ada perubahan apa-apa, Pak Ustadz. Seperti ini terus. Maaf, Bu Lilis.
Pak Rudi ini mengalami proses sakaratul maut.
Saya tidak ada kuasa dan upaya.
Melainkan pertolongan Allah Ta'ala.
La ilaha illallah. Ayo, Hasan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Marhaban ya.

Tahu Mas Rudi mau ngomong. Lihat itu Pak Rudi tuh. Sakaratul mautnya udah mulai lagi. Tadi pas dengar azan, dia malah tenang. Bener, Bang. Udah, saya permisi duluan ya. La ilaha illallah. Ayo, Mas. Ini akibatnya kalau orang nggak suka sama suara azan.
Makanya dia sekarang kena azab. Benar nggak, Bapak Ibu? Ya, benar tuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, tadi pas dengar suara azan, Pak Rudinya.
Terhenti sekaratul mautnya. Ya, seperti ingin mendengar suara azan begitu. Oh, mungkin beliau mau
Bertobat kali ya Bapak Ibu ya. Mas Rudi, Mas Rudi mau ngomong apa, Mas? Ayo Mas ngomong.
Setiap dengar azan, Mas Rudi berhenti. Ada sesuatu dengan azan, Pak Ustadz. Saya minta tolong, Pak Ustadz, orang yang azan.
Datang ke sini. Maksudnya si Toyib, Bu? Iya, Pak Ustadz. Saya minta tolong Pak Toyib suruh
Ke sini. Siapa tahu dengan kedatangan Pak Toyib akan
Meringankan penderitaan suami saya, Pak Ustadz.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Rudi, Mas Rudi mau ngomong apa, Mas? Ini, Mas. Ini anak kita, Mas.
Ngomong, Mas. Ayo, Mas, aku tahu Mas mau ngomong. Mas. Ya Allah, maafin suami hamba ya Allah. Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana, Ustaz? Alhamdulillah, saya ketemu Pak Toib di sini. Begini Pak Toib, saya mohon maaf.
Mohon maaf banget. Tolong Pak Toif, saya selaku mewakili dari keluarga Ibu Lilis, tolong maafkan Pak Rudi.
Mudah-mudahan dari maafnya Pak Toyib ini Allah ampunkan segala dosanya dan Allah sembuhkan.
Penyakitnya. Mohon maaf Pak Ustadz. Kalau seandainya Pak Rudi pukul dan hina saya,
Menghina agama. Bisa jadi itu adalah ganjaran dari Allah atas dosa-dosa dia. Iya, benar Pak Toyib.
Masalah ganjaran dari Allah, ada yang Allah wujudkan di dunia, ada juga yang tidak di
Dalam kubur. Tapi itu kita tidak ada yang tahu, Pak Toyib. Hanya Allah yang tahu. Ketika Nabi
Shallallahu Alaihi Wasallam ketika dihina, dicaci maki, sampai dipukul, sampailah gigi Nabi.
SAW patah tunggal. Nabi diam. Nabi mengangkat kedua tangannya, ya Allah. Itu.
ketika itu jibril datang ya rasulullah nabi ini dengan lemah lesu di duduk dibawah pohon
Rasulullah, Nabi ini dengan lemah lesu, dia duduk di bawah pohon korma.
Ya Rasulullah, seandainya engkau izinkan ya Rasulullah, akan aku angkat ini kedua gunung, akan aku terbalikan.

Apa?
Yang dilakukan oleh Nabi kita Muhammad SAW.
Nabi SAW mendengar berita itu berdiri.
Dengan tegaknya, dengan tegarnya.
Wahai ya Jibril, jangan engkau lakukan itu wahai Jibril.
Jangan engkau lakukan itu, wahai Jibril.
Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Namun ini Ibu Lilis udah memohon.
Minta maaf atas keluarganya.
Apa yang dilakukan oleh Pak Rudi.
Maafkanlah Pak Toyib.
Iya, Pak Toyib, mohon dimaafkan. Iya benar.
iya benar pak ta'id
Baiklah, Pak Ustadz.